Saudara, kebakaran melanda permukiman padat penduduk di kawasan Koja, Jakarta Utara pada Senin siang.
Puluhan bangunan semi permanen yang terdiri dari rumah dan lapak usaha warga ludes terbakar.
Terlihat kobaran api disertai asap hitam membubung tinggi di Koja, Jakarta Utara.
Api berkobar begitu cepat dan langsung merembet dari satu bangunan ke bangunan lain.
Puluhan bangunan semi permanen yang terdiri dari rumah dan lapak usaha ludes terbakar dalam peristiwa ini.
Diduga penyebab kebakaran akibat hubungan pendek arus listrik atau korsleting dari sebuah bangunan di lantai 2.